Badannya penuh luka dan penuh koreng.
Ternyata dia masih hidup.
Aku tidak mau terlibat masalah denganmu.
Nanda akan pergi.
Terimalah takdirmu, Nanda Nawangwulan.
Kamu harus kembali ke dunia manusia.
Sebelum kamu pergi.
Ini adalah bunga dari pohon bidara.
Bahwa kamu pernah menjadi bidadari.
Dinda Nawangsari dan adik-adik bidadariku yang lainnya.
Semoga kalian tidak pernah merasakan apa yang telah aku alami.
Selamat jalan, anakku.
Seperti bau ikan mati.
Badannya penuh luka dan penuh koreng.
Ternyata dia masih hidup. Siapa kamu?
Aku tidak mau terlibat masalah denganmu. Pergi! Baik, saya akan.
Pergi. Saya minta maaf. Cepat pergi. Pergi. Permisi, Mas. Saya mau tanya, Desa Tarupan.
Ada di mana ya?
Bau amis sekali.
Eh, lebih baik kamu pergi dari sini.
Bau kamu seperti ikan busuk, tahu?
Pergi.
Haus sekali. Saya boleh minta air?
Ya, sebentar ya.
Kak, kakak siapa?
Kenapa bau sekali?
Kenapa kamu bersembunyi di situ?
Mau kamu apakan anak saya?
Mau culik anak saya?
Kalau masuk hutan.
Aku nggak mau ngejar.
Dia siluman hutan.
Saya yakin ini ada siluman di hutan ini.
Ada bau amis seperti ini.
Apa kalian tidak mencium?
Wah, iya, bami sekali.
Sepertinya dari pohon ini.
Dia siluman.
Ayo kita bubar saja.
Kenapa nasibku jadi seperti ini?
Sepertinya aku mengenal tempat ini.
Kanda akan selalu menjagamu.
Dan membuat kamu selalu bahagia selamanya.
Aku pernah lewat tempat ini.